Bagi masyarakat berpenghasilan rendah yang akan dibangun di Tangerang dan Depok.
Program 1 juta rumah dari pemerintahan kini sudah mulai dikerjakan.
Pemerintah menyediakan rumah subsidi dengan harga dan cicilan yang terbilang murah.
Beberapa waktu lalu, Presiden Joko Widodo telah meresmikan pembangunan rumah susun di Serpong, Tangerang Selatan.
Unit dari 9.000 unit akan diperuntukkan bagi para buruh.
Selanjutnya, Presiden diagendakan akan meresmikan hunian murah yang berlokasi di Depok.
Hunian yang akan dibangun di Depok nantinya berupa landed house atau rumah tapak.
Sedangkan yang berada di Tangerang Selatan berjenis rumah susun sederhana milik.
Harga hunian tapak di Depok dapat dibeli lebih murah dibanding Rusunami di Tangerang.
Sekitar 112 juta per unit.
Sedangkan Rusunami Tangerang dapat dibeli dengan harga 293 juta rupiah per unit.
Harganya 293 juta.
Kira-kira mampu enggak pekerja?
Nah, yakin gitu loh.
Kalau mampu saya akan dorong terus agar BUMN.
Baik BPJS Ketenagakerjaan, baik PP untuk bangun ini.
Namun para pembeli rumah tersebut harus memenuhi syarat-syarat yang telah ditetapkan pemerintah.
Pemohon belum pernah menerima subsidi pemerintah untuk kepemilikan rumah.
Memiliki gaji pokok kurang dari 4 juta untuk hunian tapak.
Serta gaji pokok di bawah 7 juta untuk kepemilikan rusunami.
Guna memastikan program ini tepat sasaran.
Penjualan unit bekerja sama dengan BPJS Ketenagakerjaan dan beberapa bank pemerintah.
Selain itu, ada juga tahap seleksi dari serikat pekerja.
Sumber dana pembiayaan perumahan untuk pekerja berasal dari dana jaminan hari tua (JHT) yang dialokasikan.
Sebesar 5 triliun rupiah.
Selain itu juga diambil dari anggaran Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Pembangunan rumah serupa telah dilakukan di kantong-kantong buruh.
Seperti di Ungaran, Jawa Tengah dan beberapa kota lainnya. Ais Anastinosa, CNN Indonesia.